Tuh kalau kepengen punya anak, kadang-kadang ya kayak lo gitu. Kagak datang bulan, dikirain hamil. Nggak taunya cuma menopause. Sorry. Tapi ya nggak apa-apa, mudah-mudahan lah.
Ada apa, Pak Haji Muhyiddin?
Ini mau ke mana nih? Kok kelihatannya buru-buru?
Mau nyamperin Bang Ojo sama si Nelan.
Ada perlu apaan, Ustadz?
Mau ngajak ke rumah sakit, masuk.
Kalau gitu saya ikut Pak Ustadz ya.
Tapi saya nyebut bini saya dulu.
Itu lagi arisan di tempat Pak RW.
Kami tunggu di warung buburnya Pak Haji Sulam ya.
Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Ternyata si Rodia itu sakit sakit mulu karena banyak dosa.
Jadi sekarang tuh si Sulam pasti bakalan habis tuh hartanya.
Buat ngebayarin rumah sakit mulu.
Karena si Rodia itu mondar mandir.
Mondar mandir masuk rumah sakit.
Hajah, jangan suka doain yang jelek begitu.
Ibu-ibu, saya mau jemput istri saya.
Pak Haji sama Bu Haji semakin lama semakin

Dong, kita ini kan keluarga harmonis.

Emangnya keluarganya si Sulam.
Masih sore, ntar malam aja kali.
Abah nih datang kemari mau jemput Umi.
Di rumah sakit begitu.
Sebenarnya sih dia kagak mau ke.

Kan orangnya kagak tega.
Eh, ibu-ibu, gimana kalau kita ikut jenguk juga?

boleh aja sih asal jangan nyeselin gue pada lo disana
Sono. Iya sih, Bu Haji.
Serius amat sih, Cing.
Abah sama Umi ke mana ya?
Kok di toko nggak ada? Cuma ada Kokom doang.

Ngapain peduli sama mereka?

Kagak peduli sama gue.
Mendingan gue peduli sama keluarga Haji Sulam.
Encing kok gak nengokin Poro dia kalau peduli?
ncing kok gak nengokin rodia kalo peduli
itu lagi ada di rumah sakit
Orang Rum udah duluan sama Bang Ramadi tadi besuk.
Gimana sih ditungguin jalan duluan?
Ya udah, Cing. Ngapain juga sih harus nungguin Rum? Encing duluan.
Sekarang pergi ke sana.
Orang harta gua aja habis dipegang sama minyak babelo.

akhirnya gue mau pergi
Kasian banget sih, Ncing.
Udah, Rum masuk dulu ya.
Ya.
Diapain nih?
udah ya usah aja

Masa gue kamar mandi pakai sepatu?
Bini lu betul-betul sakit ya?
tak sabar ya

Ini sudah cobaan Allah yang keberapa kali buat lo.
Ya mungkin untuk supaya sadar lah.
Sering keluar masuk rumah sakit.
Abis deh duit dagangan laki lo.
Buat bayar rumah sakit.
kalo warung sulam bangkrut
kalo warung sulam bangkrut
Ya.
Kalau warung sulam.
Bangkrut.
Eh.
Ini kan Rodiah bener bener sakit nih.
itu tandanya lo harus bersiap siap berkemas
Itu tandanya lu harus bersiap siap berkemas.
Untuk minggat dari kampung halaman kita.
Yang mesti berkemas-kemas.
Bukan sini.
Allah sudah mengizinkan kita.
Semua karena Allah.
Saya nggak percaya.
Lu bohong itu dosanya besar.
Jujur aja deh.
Lu kan belum hamil kan?
Lu pasti cuma sandiwara kayak kemarin lagi.
Rodia nggak sandiwara.
Demi Allah ayah hamil.
Orang tuh kalau kepengen punya anak.
Kagak dateng bulan.
Gak taunya cuma menopause.
Tapi ya nggak apa-apa, mudah-mudahan lah.
Bu Haja Maimunah, Pak Haji Muhyiddin.
Yang penting ya alhamdulillah.
Dengan izin Allah.
Sekarang ini bini saya sedang hamil.
Mau percaya, mau enggak.
Terserah Pak Haji dan Bu Haji.
ya pak maaf
pakai mata dong
Iya, Mi.
Tapi kita harus buru-buru cari informasi.
Kepada seluruh dokter rumah sakit ini.
Supaya kita tahu betul bagaimana keadaan Rodiah.
Jangan panik begitu.
Ini Umi yakin akal akalannya si Nelan aja.
Supaya dia kagak diusir.
Bah. Wah, hebat juga analisa Umi nih.
Mudah-mudahan betul ya, Mi ya.
Cari informasi ke dokter ataupun perawat di sini.
Kalau gitu, Bah.
Saya teh heran sama Pak Haji Muhyiddin.
Kayaknya mereka nggak seneng banget ngeliat keluarga Haji Sulam.
Biar kata kita kucurin tuh soda api di palanya.
Gak bakalan berubah.
Udah, yang penting kita sabar aja.
Ngadepin dia ya. Iya.
Kita memang harus sabar.
Yang penting berkah ini.
Harus kita syukuri bersama.
Dan semoga Allah.
Akan memberikan yang terbaik.
Untuk Hajah Rodiah.
Dan calon bayi yang dikandungnya.
Sulam juga terima kasih sama ncing.
Ncing udah telaten.
Ngatur penggunaan obat herbal.
Sampai-sampai Rodia sekarang jadi apa.
Atau obat cuma perantara.
Semua karena Allah.
Jadi kalau mau terima kasih, lo terima kasih sama Allah.
Sulam gak lupa kok.
Udah, sekarang yang penting Rodia itu kudu rajin.
Minum herbal penguat kandungan.
Terus jangan suruh kerja berat berat.
Lo kan udah berat.
Bisa aja cing.
Biasanya yang dirawat di ruang melati itu.
Ada apa ya, Bapak?
Sekedar ingin tahu saja.
Betul betul pesannya itu hamil, tentunya.
Hadiahnya sesuaikan dengan orang hamil.
Sama siapa ya, Bapak?
Namanya Ibu Rodia.
Oh, Rodia, sebentar ya Bapak Ibu ya.
Oh, Rodiah yang suaminya itu.
Oh iya, kebetulan beliau sedang mengandung dan